Ya, sejumlah tenaga kesehatan sudah mendapatkan notifikasi vaksin COVID-19 dari pemerintah.
Rencananya pada pertengahan Januari 2020.
Pemberian vaksin mulai dilakukan. Lalu seperti apa sebetulnya mekanisme pemberian?
Dan apakah para tenaga kesehatan tersebut
Sudah diberikan penjelasan lengkap mengenai vaksinasi ini.
Kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan dokter spesialis penyakit dalam.
Ini kan dokter juga tenaga penunjang sektor kesehatan menjadi prioritas pertama.
Dalam pemberian vaksin COVID-19 oleh pemerintah.
Sampai saat ini Dr. Theo sudah mendapatkan notifikasi atau SMS blast dari pemerintah, dok?
Untuk notifikasi yang SMS belum, tapi kalau untuk terregister.
Apa untuk mendapatkan vaksin sudah dari websitenya.
Oke, lalu bagaimana dok? Boleh diceritakan lagi cara mendaftar.
Sampai akhirnya terregistrasi seluruh.
Dokter dan juga tenaga kesehatan lainnya di website.
Untuk menerima vaksin di prioritas pertama ini?
Waktu itu sekitar 2 bulan yang lalu itu ada Google Form yang harus diisi.
Dikoordinasikan dengan rumah sakit. Kebetulan saya kerja di rumah sakit yang
Khusus dalam menangani untuk COVID-nya. Oke, jadi di
Dilakukan pendataan oleh rumah sakit ya dok.
Di mana dok bisa mengetahui informasi tersebut? Iya.
Ataupun mendapatkan notifikasi kalau sudah terdaftar?

Eee.
Dari tempat Anda bekerja sendiri saat ini.
Apakah semua nakes ini sudah mendapatkan notifikasi vaksinasi tersebut?
Belum, belum.
Untuk yang ini hanya beberapa saja yang sudah mendapatkan SMS.
Oke, mungkin bisa diceritakan dok, dari beberapa yang sudah mendapatkan SMS blast tersebut,
Apa isi dari SMS ataupun.
Notifikasi yang dikirimkan tersebut?
Saya sendiri masih belum ini dapat apa kata-katanya ya yang untuk ininya sendiri.
Tapi kalau yang untuk yang di website dengan kita memasukkan NIK itu sudah bisa di ini bahwa Anda mendapatkan.
Vaksinasi gratis untuk dapat vaksin ini.
Oke, itu artinya apakah juga diberitahukan kapan kemudian akan dilakukan vaksinasi, dok, keterangannya?
Hingga saat ini belum ya.
Oke, sementara itu untuk mekanisme bagaimana vaksinasi diberikan kepada para tenaga kesehatan sendiri.
Apakah ada gelombang-gelombangnya atau bagaimana mekanisme yang diberitahukan oleh Satgas?
Sejauh ini kalau untuk juknisnya baru kami baca kemarin.
Kebetulan saya juga di Satgas COVID, ya ini kita baru mendapatkan juknisnya.
Untuk dari perhimpunan sendiri kami baru membentuk.
Tapi kalau ini adalah suatu lini koordinasi yang diatur dari Dinkes.
Dan kemungkinan vaksin ini akan diberikan di fasilitas-fasilitas kesehatan.
Baik itu di rumah sakit maupun di puskesmas.
Oke, terkait dengan nanti pemberian.
Dan petunjuk juknisnya memang cukup lengkap.
Bagaimana penyediaan, koordinasi, terus kemudian penyimpanan, dengan saat untuk penyuntikan, posisi, dan yang lain-lainnya sudah.
Cuman masalahnya mungkin sedang untuk dipahami dulu dan nanti baru untuk disosialisasikan.
Kemudian proses sosialisasinya sendiri bagaimana, dok?
Apakah ini sudah terinformasikan dengan jelas kepada para tenaga medis dan juga tenaga kesehatan lainnya?
Saat ini belum.
Mungkin dalam beberapa hari ke depan kali ya.
Sudah diberitahukan belum dok, kapan sebetulnya proses vaksinasi untuk prioritas ini akan selesai?
Kemudian bisa beralih.
Ke prioritas-prioritas lainnya seperti orang rentan dan lain-lain.
Kalau dari petunjuk kemarin sudah ada perkalenderan. Terutama.
Untuk yang kelompok satu itu mulai dari 15 Januari ya.
mulai lima belas januari artinya pertengahan januari
Juga dengan ASN dan tentara dan yang lain-lain. Itu ya. 15.
Januari sampai tanggalnya sudah diberitahukan pula, dok?
Januari 15, kurang lebih 2 mingguan waktu itu ya.
Akan diberikan dual dose ya artinya, berarti akan ada jeda juga untuk pemberian vaksin selanjutnya.
Oke, dok, ini kan vaksinasi sekarang menjadi salah satu harapan masyarakat ya untuk kemudian melawan COVID-19.
Yang sudah mungkin 11 bulan ada di Indonesia.
Sebetulnya bagaimana para dokter, ikatan dokter juga menyambut kedatangan vaksin di Indonesia?
Ya, kalau dalam hal ini.
Upaya kita ya. Memang tidak ada suatu hal yang sampai 100%.
Jadi dalam hal ini merupakan kemajuan yang luar biasa dalam peradaban manusia.
Kita mendapat pandemi dan dalam waktu 1 tahun kita sudah buat vaksin ya, dan bisa dilakukan vaksin secara massal.
Dan tidak pernah ada di dalam sejarah peradaban manusia sampai saat ini.
Oke, Dokter Theo sendiri artinya sangat optimis ya dengan kedatangan vaksin ini bisa membebaskan kita dari COVID.
Ya, ya. Kita lihat dari berbagai pengalaman yang kita bisa melihat, baru kita keluar dari beberapa penyakit-penyakit pandemik.
Memang salah satunya adalah vaksin menjadi salah satu jawabannya.
Oke, baik dok.
Nanti mungkin kita akan kembali berbincang setelah kemudian.
Dokter kembali sudah mendapatkan vaksinasi dari pemerintah.
Untuk sementara terima kasih Dr. Theo Audianto, dokter spesialis penyakit dalam, sudah bergabung bersama kami sore hari ini. Selamat sore, dok.
Ya, baik. Terima kasih.